Seorang siswi SMA di Lamongan menulis surat kepada Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok.
Untuk meminta bantuan menebus ijazahnya yang ditahan pihak sekolah.
Karena telah menunggak uang gedung.
Siapa sangka surat tersebut dibalas dan ijazah diberikan tanpa membayar uang gedung.
Namun pihak sekolah membantah telah menahan ijazah sang siswi.
Surat yang ditulis Fadilah Mareta, siswa SMA 3 Lamongan.
Kepada Ahok yang masih di penjara bertuliskan permintaan bantuan.
Agar Ahok membantu mengeluarkan ijazahnya yang ditahan pihak sekolah.
Ahok kemudian membalas surat itu dan berjanji membantu membebaskan ijazah tersebut.
Surat balasan Ahok itu kemudian viral di media sosial.
Wiono, Kepala Sekolah SMA Negeri 3 Lamongan, membantah telah menahan ijazah Fadila Mareta.
Wiono mengakui Fadilah Mareta dan kakaknya datang ke sekolah tanggal 28 Desember 2017 lalu.
Untuk mengambil ijazah.
Mereka juga datang sambil membawa surat.
Sementara itu, Rohimah, kakak Fadila mengatakan saat menghadap pihak sekolah.
Dia menunjukkan surat dari Ahok yang viral dalam pemberitaan tersebut.
Awalnya kedatangan mereka tidak diterima dan sekolah menolak.
Memberi ijazah.
Tetapi setelah ditunjukkan surat dari Ahok, pihak sekolah menyerahkan ijazah milik Farida yang sempat tertahan.
Dia mengaku berterima kasih dengan bantuan Ahok.
Dengan surat balasan Ahok, ijazah Mareta diberikan secara gratis dan tunggakan uang gedung senilai 2 juta dibebaskan.
Iku termasuk uang gedung tok, Mas.
Wong aku mlebu pertama iku, Mas, karo TU ku ditakoni.
Kurangannya berapa, Bu, masih ingat?
Berarti kan intinya minta dibayar kan kurangane.
Lah kok begitu aku menerangkan.
Iki dapat surat dari Ahok.
Sing sijine TU lanang, penipuan iku, Mbak.
Celukno Pak Kepala Sekolah.
Akhirnya saya ngomong mbek kepala sekolah, kepala sekolah.
Tak telepon Pak Nail miring.
Nggak usah, iku kudu urusanku, urusanmu dhewe. Itu.
Pasca viral di media sosial, Farida Mareta masih belum pulang ke rumah.
Dia diduga takut karena dituding mencemarkan nama baik sekolah.

penghali pengambilan ini onu temen juga
harus nyatakan lah kot
apa yang jadi ini di lucai'i
nyalain letak pasih ulang airschlats place